Carta Politika Indonesia hari ini.
Survei yang berjudul Kondisi Sosial Politik dan Peta Elektoral.
Pasca kenaikan BBM digelar Carta Politika.
Dengan melibatkan 1.220 responden dan margin of error 2,28%. Nah, kita coba kerucutkan lagi elektabilitas 10 nama, Mas Ganjar sudah melampaui angka 30%, ada di angka 31,3%.
Melalui rilis secara daring.
Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia, Yunarta mengatakan.
Jika pemilu diadakan saat ini juga,
Maka Ganjar yang akan terpilih menjadi presiden.
Ganjar dengan capaian 31% suara.
Dan Prabowo di posisi kedua yang memperoleh 24% suara.
Dan Anies Baswedan di posisi ketiga dengan perolehan suara 20%.
Menurut Yunarta, Ganjar menang di wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah,
DIY Yogyakarta, Bali, NTT, dan NTB.
Sedangkan Prabowo unggul di Jawa Barat dan Sulawesi.
Sementara Anies unggul di DKI Jakarta, Banten,
Sumatera, dan Kalimantan.
Sudah terpolarisasi hanya pada tiga nama ya.
Kalau kita lihat teman-teman, pertama ada nama Mas Anies Baswedan.
Itu yang menguasai daerah Sumatera dengan DKI Jakarta, Banten.
Saya pikir kalau DKI Jakarta Banten.
Wilayah tempat Mas Anies kemudian berkuasa.
Jadi tidak mengherankan, malah mengagetkan.
Kalau ada yang berkuasa di daerahnya kemudian kalah.
Mas Ganjar ini ya.
Kita bisa katakan memang berkuasa sekali di Jawa.
Terutama Jawa Tengah dengan Jawa Timur.
Kalau mau diakumulasi.
enam puluh tujuh persen di jawa tengah
Lalu kemudian di Jawa Timur juga masih unggul.
Unggul sangat tinggi juga di Bali, NTB, NTT, dan Maluku, Papua.
Dengan pola basis yang suaranya Jokowi kuat.
Ganjar juga kuat.
Dalam survei yang sama juga terungkap,
Jika Joko Widodo ikut dalam kontestasi politik.

Jokowi secara inkonstitusional.
Perpanjang jabatan tiga periode presiden.
Dan menunda pemilu 2024.
Mayoritas publik juga menolak.
Dalam pemilu 2024 sebagai calon wakil presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.